Siapa yang tidak kenal dengan sosok negarawan yang satu ini?
Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan 12.
Yang dikenal dengan seorang negarawan yang kawakannya luas.
Kemudian ngomong dan juga selalu menjaga tali silaturahmi.
Bersama saya kali ini Pak Jusuf Kalla di kediaman.
Apa kabar, Pak JK?
Alhamdulillah sehat-sehat selama pandemi ini ya Pak ya.
Sebelum kami memulai wawancara ini, kami sudah melakukan prosedur protokol kesehatan.
Yaitu melakukan tes COVID-19, Pak JK.
Dan kami izin untuk membuka masker saat wawancara ini berlangsung.
Baik. Pak JK sibuk apa aja Pak selama tidak menjabat menjadi orang nomor 2 di Republik ini?
Saya kan ketua PMI, ketua DMI.
Jadi tiap minggu hadir dengan teman-teman pengurus.
Kemudian ya lihat perusahaan, naik main.
Nasihati anak-anak anak saya atau adik-adik bagaimana menjalankan perusahaan yang baik.
Pak JK, kan kita minta insight pandangan seorang Pak JK.
Terkait dengan persoalan yang ada di Republik ini selama 2021 belakangan.
Khususnya soal penanggulangan COVID-19, Pak, di Indonesia.
Sebagai orang yang pernah menjabat di Republik ini sebagai orang nomor dua.
Apa pandangan seorang JK terhadap penanggulangan COVID-19 di Indonesia?
Ya, kalau kita melihat hari ini luar biasa.
Apa itu upaya kita pemerintah dan
Seluruh masyarakat untuk mengendalikan COVID itu.
Sebagaimana kita tahu semua.
Hanya 6 bulan yang lalu.
Bulan Juli, Juni, Juli itu kurang lebih bisa 50 ribu per hari.
Sekarang alhamdulillah di bawah 200 per hari.
Itu kan prestasi yang luar biasa.
Itu sangat dihargai dan sangat dipuji.
Baik oleh kita semua juga negara-negara lain.
Sangat Indonesia malah nomor dua dalam hal.
Menurunkan COVID itu setelah Cina.
Artinya dalam hal tracing, testing atau 3T 5M tadi sudah berjalan di tanah air.
Berjalan, kalau tidak berjalan mana mungkin turun di bawah 200.
Malah pernah di bawah 100.
Pak JK menanggapi adanya otak-atik silih berganti kebijakan PSBB, PPKM.
Banyak istilahnya ini seperti apa, Pak JK?
Yang penting bukan istilah, bukan apa.
Mungkin saja ganti-ganti nama.
Tapi yang jelas kita menjalankan 3M itu.
Ya, sekarang kita sudah buka malah.
Karena kita sudah lebih aman.
Cuci tangan dan jaga jarak.
Semua itu kan sangat penting.
Di samping pemerintah menjalankan 3T.
Itu semua menyebabkan sehingga kita alhamdulillah.
Dalam kondisi orang masih.
Di Eropa, apalagi di Amerika, apalagi masih di atas 100 ribu malah per hari.
Kita sudah bawa 200, itu kan prestasi luar biasa.
Melihat 2020 dengan 2021, lebih baik 2021, Pak, untuk penanganan pandemi ini?
2021 itu topnya dan turunnya luar biasa.
Artinya tertingginya pernah di 2021 di Juli seperti saya katakan tadi.
Tapi juga akhirnya Desember ini turun itu angka luar biasa.
Jadi semuanya berada di 2000.
Awalnya memang 2020, tapi tidak sehebat pertengahan 2020.
Penanganan pandemi ini seiring tidak, Pak, dengan pemulihan ekonomi nasional yang dilakukan oleh pemerintah?
Ini kan sebab akibat ya.
Ekonomi kita krisis karena adanya krisis kesehatan.
Nah, kalau krisis kesehatan ini sudah menurun, terkendali, maka otomatis krisis ekonomi akan juga baik.
Seperti sekarang dinyatakan pajak sudah lebih tinggi daripada targetnya.
Itu kan sebagian ekspor tinggi, pendapatan negara juga lebih tinggi.
Jadi kena sebab akibat.
Sebabnya menurun, maka akibatnya juga akan lebih positif.
Kita memasuki 2022 kali ini, Pak JK.
Anda punya prediksi tidak?
Kapan pandemi ini akan berakhir, Pak JK?
Sebenarnya ini soal waktu saja.
Soal kebetulan ada Omikron.
Jadi ini menyebabkan adanya kekhawatiran baru.
Tapi walaupun kita bisa kalau semua masyarakat menjaga diri.
Tetap taat kepada kesehatan, ya, protokol kesehatan.
Saya kira kita akan mengendalikan.
Di samping COVID-19-nya, Omikronnya juga bisa terkendali.
Selama kita memperlakukan disiplin seperti sekarang ini.
Menyinggung soal Omikron tadi Pak JK.
Ini kan lagi ada penambahan kasus.
Artinya ini kan kasusnya dari luar, Pak, masuk ke tanah air.
Mereka yang melakukan perjalanan ke luar negeri.
Artinya perlu tidak kali ini warga masyarakat untuk tahan diri dulu ke luar negeri, Pak JK?
Ya, tentu itu nasihat yang baik sebaiknya.
Walaupun juga karena sudah 2 tahun berada di lingkungan yang sangat terbatas.
Malah banyak yang tidak bekerja di rumah.
Maka dan orang-orang anak orang tentu golongan menengah tinggi yang mampu.
Ya, sudah banyak ke luar negeri.
Tapi jangan dengan resiko.
Begitu pulang itu karantina 10 hari.
Memang ada resikonya.
Dan juga itu tidak mudah untuk mereka begitu pulang menikmati keadaan.
Walaupun juga punya risiko luar negeri.
Banyak orang ke Amerika.
Amerika risiko lebih tinggi daripada Indonesia.
Orang ke Eropa.
Eropa jauh lebih tinggi resikonya dibanding Indonesia.
Jadi teman-teman atau masyarakat yang keluar negeri itu ya untuk bersenang tapi penuh risiko.
Termasuk para pejabat kalau keluar negeri juga berisiko ya Pak ya?
Kalau soal karantina nih Pak JK.
Kita juga mengkritisi aturan untuk karantina bagi mereka pejabat eselon 1 ke atas.
Ini kan berbeda sekali.
Mereka boleh karantina individu.
Berbeda dengan mereka masyarakat yang bukan selevel itu.
Pak JK memandang seperti apa?
Apakah memang virus itu memilih-milih mereka?
Ada pejabat, ada warga biasa Pak JK.
Saya kira tidak begitu.
Selama tidak hati-hati bisa kena.
Yang membedakannya disiplin kepada 3M itu atau tidak.
Tapi kenapa eselon 1? Bahwa negeri ini harus berjalan.
Yang menjalankan negeri ini kan para eselon 1, eselon 2 itu.
Menteri kan yang membuat kebijakan.
Yang menjalankan pejabat-pejabat itu.
Nah, kalau mereka harus ditahan 10 hari di hotel.
Tentu juga pekerjaan-pekerjaan di kantor juga bisa apa.
Itu terlambat atau malah masalah.
Walaupun secara prinsip bahwa semua orang bisa mempunyai akibat yang sama.
Bisa membawa virus yang sama dari luar.
Bisa bersama. Tapi namun demikian ya ada.
Dia tidak berarti dari itu karantinanya di rumah.
Tapi di rumah relatif bisa lebih mudah bekerja dibanding di hotel.
Karena tentu bisa lebih luas daripada tinggal di kamar di hotel.
Berarti lebih bijak ya Pak.
Bisa keluar negeri harus bisa juga bayar karantina di hotel.
Baik Pak JK, kalau melihat selama ini untuk Menteri Kesehatan bagaimana Pak kinerjanya untuk penanganan pandemi?
Ya, kita lihat semuanya.
Semuanya Menteri Kesehatan, Menteri Pak Luhut, Menteri Permenko Perekonomian dan sebagainya.
Semua mempunyai peran.
Tapi tentu ini bidangnya Menteri Kesehatan ya.
Baik penyediaan vaksin.
Ataupun vaksinasi keluar kepada masyarakat.
Ataupun menjaga kesehatan masyarakat.
Tanggung jawab Menteri Kesehatan.
Jadi dengan angka tadi, kita bicara angka.
Angka tadi menurun luar biasa.
Berarti tentu termasuk sukses daripada Menteri Kesehatan.
Kerjasama antar pihak ya Pak ya?
Tidak hanya Menteri Kesehatan.
Studinya kurang lengkap.
Studi ekonomi juga studi teknisnya.
Saya kira tidak lengkap.
Maka terjadilah overrun.
Hanya apa yang direncanakan lebih tinggi.
Biaya sebenarnya lebih tinggi.
Bikin terowongan banyak, membuat fondasi yang besar-besar.
Akhirnya terjadilah seperti itu.
Ke overrun 21 T yang mestinya harus dibayar oleh pemegang saham.
Pak JK, kita beralih ke ekonomi.
Pak JK menyebutkan tadi ada perbaikan ekonomi di tanah air.
Kalau perpaduan kebijakan moneter dengan fiskal, sudah tepat belum Pak JK?
Moneter dilakukan oleh Bank Indonesia umumnya. Ya.
Mengatur tentang jumlah uang, inflasi dan sebagainya.
Walaupun semua juga bertanggung jawab.
Kalau fiskal tentu Menteri Keuangan.
Ini selalu khususnya kepada tahun lalu tanda sekarang.
Khususnya bahwa.
Fiskal defisit luar biasa.
Maka ditutuplah oleh kerjasama antar Menteri Keuangan dengan Bank Indonesia.
Berarti moneter fiskal kerjasama di sini untuk mengendalikan apa itu belanja negara.
Mengendalikan, karena apabila tidak belanja negara cukup.
Insentif kepada masyarakat atau subsidi kepada masyarakat.
Maka COVID ini bisa juga sangat berbahaya kan.
Jadi hal itu terjadi khususnya umumnya apabila defisit.
Maka tentu kebijakan Bank Indonesia untuk membantu Menteri Keuangan.
Itulah kerjasama antara fiskal dan moneter.
Dan itu terjadi.
Artinya sudah berada di rel yang tepat, Pak JK.
Daripada pinjam ke luar negeri terus.
Dalam keadaan ini sulit.
Tidak banyak negara yang bisa bantu.
Tidak banyak lembaga bisa bantu kan.
Dalam negeri, ya mungkin saja Bank.
ya mungkin saja
Mencetak uang.
Tidak ada cara lain selain itu kan.
Tapi kita lihat inflasi juga tidak besar.
Nampaknya pemerintah sangat rajin memungut pajak, Pak JK.
Komentar Anda seperti apa, Pak?
Negara apa saja itu.
Termasuk Indonesia ya. Termasuk Indonesia.
Kita masih lumayan kecil.
Kalau seperti di Amerika atau di luar negeri.
Tax ratio tinggi.
Hanya turun malah.
Jadi potensi pajak itu mungkin besar.
Tapi apa yang dipungut pajak itu sangat tidak sebesar apa yang diharapkan.
Waktu sebelum pandemi itu.
Kalau Menteri Keuangan mencari pajak atau memungut pajak lebih kencang.
Itu memang satu cara untuk mengurangi defisit kita.
Mengurangi apa itu utang kita.
Pak JK, sejumlah kasus ini kan mencuat di 2020.
Khususnya di transportasi.
Seperti kereta api cepat.
Kemudian juga ada membengkaknya anggaran Rp27 triliun.
Rupiah Pak JK. Kemudian nggak hanya itu.
Tenaga kerja asing, termasuk juga penggunaan APBN.
Bagaimana Anda melihat strategi pemerintah dalam hal ini?
Untuk penyediaan transportasi kereta cepat Jakarta Bandung ini, Pak JK?
Semula kalau kita lihat latar belakangnya.
Konsep pertama dibuat oleh Jepang.
Untuk menyamakan Shinkansen.
Kecepatannya lebih 300.
Km per jam. Kemudian China datang juga.
Dengan penawaran yang lebih murah.
Kemudian konsep yang dijalankan.
Ialah B2B, business to business.
Jadi bukan loan kepada pemerintah.
Tapi penanaman modal oleh Indonesia dan Jepang, China.
Nah, setelah berlangsung.
Ini terlalu cepat waktu itu.
Sehingga studinya kurang lengkap.
Studi baik studi ekonomi juga studi teknisnya.
Saya kira tidak lengkap.
Maka terjadilah overrun.
Hanya apa yang direncanakan lebih tinggi.
Apa biaya sebenarnya lebih tinggi.
Bikin terowongan banyak, membuat fondasi yang besar-besar.
Akhirnya terjadilah seperti itu.
Yang mestinya harus dibayar oleh pemegang saham.
Yaitu Indonesia dan China.
Kalau Indonesia ini BUMN.
Kita tahu semua keadaan BUMN.
Tidak sebaik daripada apa yang tentu kita harapkan.
Akhirnya maka karena itulah.
Maka kekurangan dana BUMN itu sebagai pemegang saham.
Itu dibantu oleh pemerintah.
Itulah timbul 21 T itu.
Itu sama-sama dengan China tentu.
Komentar Anda soal kita.
Juga melarang ekspor, Pak JK.
Seperti nikel, tembaga, timah.
Sehingga ada aduan dari beberapa negara ke WTO.
Melarang ekspor bawang mentah gitu kan ya.
Dari nikel, bauksit, macam-macam lah.
Seperti itu yang merupakan.
Suatu kekayaan alam yang ada di Indonesia.
Yang tentu tidak banyak.
Ya, memang dalam sekarang perdagangan yang terbuka ini.
Yang dikendalikan oleh WTO.
Tapi kita mempunyai kepentingan nasional sendiri.
Yaitu kalau kita ekspornya bahan mentah sendiri.
Yang diperoleh sedikit.
Dan merusak lingkungan.
Kalau saya pernah naik helikopter di sepanjang jalan.
Sepanjang pantai Sulawesi Tenggara.
Bagaimana rusaknya lingkungan itu.
Kalau diekspor dalam bentuk bahan.
Itu berarti termasuk tanahnya diekspor. Kalau baju
Kalau nilai nikel di suatu ton bahannya.
Dan itu merusak lingkungan.
Jadi kita apa pun orang negara tidak senang.
Kita tetap juga punya kepentingan nasional yang tidak boleh kurang.
Pak JK, kita bergeser terkait dengan
Munculnya sejumlah baliho nih Pak.
Apalagi di lokasi bencana, baliho dari sejumlah tokoh-tokoh politik.
Nanti dijawab Pak JK usai jeda.
Kami akan lanjutkan kembali perbincangan kami.
Dengan Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan 12.
Haji Muhammad Yusuf Kalla usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Kami lanjutkan kembali perbincangan kami dengan Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan 12.
Pak Haji Muhammad Yusuf Kalla.
Pak JK, kita lanjutkan kembali Pak JK.
Indonesia menjadi tuan rumah nih Pak untuk KTT G20.
Saya sempat juga ikut Bapak ke Argentina waktu itu ya Pak.
2018. Ya, 2018.
nah kali ini kita menjadi tua rumah
Pak JK, apa yang harus dipersiapkan Indonesia?
Dalam menjadi presidensi tuan rumah.
Ke.
kalau g dua puluh ini pertemunya masyarakat
masyarakat yang diperlukan
masyarakat yang diperlukan
Ya, tentu.
Kalau G20.
Ini pertemuan yang paling penting.
Di antara summit-summit lainnya.
Karena hadir 20 negara.
Ada biasanya yang hadir kepala negaranya.
Atau perdana menterinya.
Dari negara-negara yang terkaya di

Kita juga ikut tentu nomor 16.
Nah, ini sangat penting tentunya.
Karena mencakup arah.
Yang harus ditempuh pada tahun-tahun mendatang.
Dan tahun-tahun mendatang ini.
Tentu masih ada sisa masalah.
COVID ini.
Yang pertama yang sulit tentu.
Kedua tentu keamanannya.
Nah, karena itulah diadakan di Bali. Di Bali.
Hanya Bali yang memenuhi semua.
Artinya syarat-syarat itu.
Mempunyai hotel yang begitu banyak.
Di Nusa Dua, kemudian.
Keamanan bisa dijaga.
Di sana dengan baik.
Satu kepala negara aja.
Sulit diatur keamanannya.
Kepala negara Amerika, apalagi.
Ini tentu bayangin.
Harus dijalankan seperti itu.
Walaupun di Argentina kita.
Tetap berapat di tenda kan.
Tenda besar ya Pak?
Udah besar. Jadi mereka itu.
Sangat efisien, tidak perlu membangun.
Tapi di Bali kan ada COVID.
Jadi menjalankan itu. Jadi kita
Akan menerima itu pada bulan Oktober.
Masih cukup lama. Cukup.
Indonesia butuh menyampaikan aspirasi tidak?
Pak JK terhadap negara-negara berkembang.
Termasuk juga perkembangan.
Perekonomian yang berkelanjutan.
Sudah dibicarakan di.
Lalu. Yang sebelumnya dia.
Dipermalakan di Bali.
Setiap 2 tahun ada pertemuan seperti itu.
Tentu kita Indonesia mempunyai.
Sikap yang sama dengan.
Kemudian ada perbedaan.
Terutama Amerika pernah keluar.
Daripada pertemuan itu.
Itu kan tidak sehat contohnya. Tapi sekarang sudah.
Begitu Biden masuk, masuk lagi.
Jadi sangat penting.
Kepada iklim dan juga.
Masalah ketimpangan dunia ini.
Kalau soal kesehatan.
Perlu tidak kita memperkuat
Arsitektur kesehatan yang ada di dunia ini?
Itu sudah mempunyai.
Seperti itu. Buktinya.
Sekarang ini WHO.
Sangat aktif untuk mengontrol atau.
Memberikan informasi tentang.
Keadaan-keadaan di dunia ini.
Dalam bidang kesehatan. Dan.
Itu tentu sangat penting.
Pak JK, ini terkait dengan
Banyak yang menawarkan Pak.
JK nih informasinya kita himpun.
Untuk menjadi ketua umum PBNU karena.
Salah satunya dari Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar. Apa tanggapan
Pak JK terhadap Ketua Umum.
PBNU yang baru Pak? Ya, pertama.
Mengucapkan selamat sekali lagi.
Kepada Gus Yahya. Dan.
Dan itulah pilihan yang tepat.
Pada dewasa ini artinya.
Suatu wajah baru.
Baru karena banyak juga.
Apa yang dilakukan oleh.
Ketua NU yang akan datang. Saya.
Mustasyar itu penasehat.
Katakan ini Nahdlatul Ulama.
Kebangkitan ulama. Saya.
Bukan ulama, ini zuama.
Bedanya apa tuh, Pak?
Ya kalau ya ulama ya ulama.
Tentu, tapi kitanya.
Ya, siapa kenapa siapa.
Bagaimana Anda melihat PBNU?
Dalam membangun Islam.
Nusantara di tanah air, Pak JK?
Itu menjadi perdebatan.
Bahwa Islam itu ya Islam.
Nusantara termasuk bagian.
Jadi tidak ada.
Islam yang khusus. Memang.
Walaupun ada aliran-aliran dalam.
Kita umumnya Syafi'i.
Syafi'i. Kemudian banyak.
Di negara lain seperti Afghanistan.
Hanafi. Jadi memang.
Ataupun Hambali di mana-mana.
Tidak ada Islam berdasarkan wilayah.
Tidak ada Islam Saudi, tidak ada Islam.
Jadi agak memang.
Perdebatan tentang itu.
Tentang Islam Nusantara itu.
Baik, kita tinggalkan soal PBNU Pak, kita ke politik kali ini Pak JK.
Pak JK, kita melihat.
Banyak sekali baliho yang bertebaran di.
Sejumlah lokasi bencana, apalagi kemarin.
Terakhir Gunung Semeru.
Seperti tokoh-tokoh politik bermunculan.
Di mana-mana Pak JK. Kalau Anda melihatnya ini.
Apakah memang 2024 ini sudah
Semakin dekat Pak JK.
Dalam pemilu itu.
Untuk dipilih pertama dikenal.
Ketiga baru dipilih.
Tahap pertama untuk lebih dikenal.
Mungkin sudah dikenal, tapi lebih dikenal orang.
Jadi banyak tokoh-tokoh yang masalah itu.
Yang pertama dikenal.
Nantilah apa yang dilakukannya kemudian.
Sehingga orang suka.
Nah, itu memang.
Terlalu jauh, terlalu cepat.
Banyak orang bertanya bahwa.
Nanti tahun depan.
Saya bilang enggak. Tahun depan itu.
Politik, suasana politiknya.
Karena orang pada mencari pasangan.
Karena di Indonesia.
Dalam perpolitikan kita.
Dalam pemilu khususnya begini terkejadian.
Ada yang punya politik.
Elektibilitasnya masih rendah.
Dari survei ya.
Ada yang tinggi, surveinya tinggi.
Tapi tidak punya partai.
Nah, di sini nanti akan terjadi.
Dengan yang punya aktivitas.
Tapi tidak ada partai.
Dan yang kurang elektivitasnya.
Tapi punya partai yang cukup besar.
Nah, di sinilah nanti saya bilang inilah.
Tahun romantis tahun depan.
Tahun mencari pasangan. Ya.
Kalau mencari pasangan kan romantis kan.
Jadi belum, Pak, romantis itu.
Sekarang Pak, pasangan romantis.
Yang Bapak Terawang. Belum.
Orang belum bicara, baru tahap awal.
Tapi wajar ya Pak ya kalau misalkan.
Tokoh politik itu memunculkan.
Nama di sejumlah, meskipun mendapat.
Penolakan di warga masyarakat.
Saya kira masyarakat belum menolak, cuma masyarakat.
Belum mengenal atau mungkin.
Juga dia tidak terlalu.
Senang karena tidak kenal. Tidak.
Makanya perkenalan dengan baliho gitu, Baik. Perkenalan baliho.
Apa programnya. Tapi ini kan.
Setelah di lebih orang tahu.
Lagi apa kalau jadi presiden.
Apa programnya? Apa janjinya?
Kembali lagi seperti itu.
Kalau didorong untuk maju lagi Pak 2024?

Sudah cukup, Pak, untuk itu.
Baik, Pak JK, untuk pesan.
Seorang Jusuf Kalla di tahun 2000.
Ini apa, Pak JK?
Menjaga disiplin kan inilah.
Modal kita semua, sehingga kenapa.
Di Indonesia itu dipuji.
Karena turun drastisnya.
COVID-19 itu dalam.
Waktu 3-4 bulan.
Dan itu lakukan itu.
Kedua, tentu harapan kita.
Pandemi sudah lebih menurun, kita mari.
Bekerja secara normal di bidang ekonomi.
Orang tidak lagi bekerja di rumah.
Tapi kembali bekerja normal.
Pasar dibuka, mal-mal dibuka.
Rumah ibadah dibuka kembali.
Hidup normal ini artinya.
Terus terus di bawah 200 mungkin.
Bawa 100, kini menjadi endemi.
Sama kayak Singapura ya Pak, berarti kita harus bersahabat dengan
Pandemi gitu berteman.
Itu sulit juga dikatakan itu bersahabat.
Tidak pakai masker, you kena.
Dan juga karena sakit.
Jadi kalau sahabat kan tidak kena apa-apa.
Sama kita kan. Ini kan.
Bukan bersahabat, ya membiasakan.
Sendiri hidup dalam kondisi.
Ini sehingga harus menjaga disiplin.
Baik, kita harapkan memang.
Warga masyarakat di tanah air selalu.
Patuh pada protokol kesehatan meskipun.
Nanti kita berteman dengan pandemi.
Itulah tadi perbincangan kami dengan.
Wakil Presiden RI ke-10 dan
12, Insinyur Haji Muhammad Yusuf.
Pala. Terima kasih atas.
Kebersamaan Anda, saya Herano.
Al Bashir, sampai jumpa.